Aku pulang dulu ya.
Taruh di teras.
Mau ke warung beli pulsa.
Beli pulsa kenapa harus ke sana?
Deket rumah juga banyak.
Di sana lebih murah, Pak.
Lagi rebahan, Po.
Si kecil ditinggal di rumah sendirian.
Udah bisa ditinggal sendiri.
Tapi sekali saya minta tolong tetangga, Po.
Buat liatin dia.
Ndin ambil piring, sendok sama minum dulu ya.
Saya pulang duluan ya, Po Yanti. Oh, ya udah, makasih ya, Po. Nanti tolong.
Bilangin ke emak, saya pulang duluan ya. Iya, Pok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Buat anak lo.
Terus anak lo makan di mana?
Tadi Bobby udah beli nasi padang.
Aku pulang dulu ya.
Kuenya udah dimasukin semua.
Mak telepon ojak dah.
Biar suruh nganterin kue.
Gak usah, Mak. Saya aja yang antar.
Sekalian pulang ini kok, Mak. Tapi kan.
Jangan lupa uangnya, ya.
Iya, Mak. Kalau gitu saya berangkat sekarang ya, Mak.
Mot, lu mau ngapain kemari?
Kopi satu, Pak Haji.
Kan gue jadi enak.
Gak apa-apa, Pak Ji.
Kalau agak kenapa-napa, kenapa muka lu kusut begitu?
ini lekarnya kong
ini lekarnya kong
ini lekarnya kong
Ekornya patah?
Lu bisa ke rumah gue lagi kagak sekarang?
Ya udah, habis makan lu langsung kemari ya.
lo makan jangan kebanyakan
Edin, lu makan jangan kebanyakan. Ingat, berat badan lu nambah terus.
Bentar lagi mau masuk bulan puasa.
Lu kudu latihan lapar.
Kalau puasa Ndin kan kuat deh sampai sore.
Iya, gua tahu.
Emang bener ya?
Kalau perempuan itu paling gak suka dibohongin.
Mereka kalau dibohongin.
Terus gak akan pernah percaya lagi.
Sama orang yang suka bohongin perempuan.
Nasi yang tadi kamu beli di warung Padang mana?
Oh, yang itu.
Tadi tukang pulsanya lama, Pak.
Katanya jaringannya error.
Jadi sambil nunggu Bobby makan aja.
Kirain kagak dimakan.
Laras mau beli gorengan?
Mau beli gorengan berapa biji, Neng?
6.000, Neng.
Katanya udah makan.
Kenapa makan lagi?
Ini belum kenyang, Pak.
Sama tukang warung Padangnya.
Nasinya dikasih cuma dikit.
ada apaan uji
Kok bisa patah?
Tadi pas ojak beli masih bagus.
Pasti tadi lekarnya jatuh dari motor lo.
Tadi kagak sengaja merosot.
Pas ojak ambil kagak periksa lagi.
Ojak pikir kayunya kuat.
Lah sekarang gimana?
Masa cucu gua pakai lekan yang patah begini?
Dilem juga percuma.
Ya udah dah, ojak ganti.
Lu beli lagi dah sekarang.
Soalnya abis asar.
Kan mau dipakai lagi buat belajar sama si Alia.